Sumali Boga Sukirna adalah seorang buruh di perusahaan penyedia kabel di wilayah Cakung, Jakarta.
Sumali tinggal di Kayu Tinggi Cakung, Jakarta Timur bersama istri dan anaknya.
Setiap bulan ia menghabiskan biaya lebih dari 4 juta rupiah.
Biaya tersebut meliputi kebutuhan transportasi, listrik, air, makan, dan kebutuhan rumah tangga lainnya.
Menurut Sumali, upah minimum provinsi sebesar Rp3.648.035 yang baru saja ditetapkan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan 1 November lalu cukup memprihatinkan.
Terutama bagi yang sudah berkeluarga seperti dirinya.
UMP tersebut dianggap belum bisa mencukupi kebutuhan keluarga.
Dari tahun 2016 ke 2017 saja itu sudah hampir.
100% kenaikannya, Mbak.
Jadi misalkan tahun 2016 ini kemarin itu 200.000 sebulan misalkan.
Nah, ini bisa 400.000 sebulan.
Ditambah tadi yang 3,5 juta sudah 3.900.000.
Belum yang lain lagi, belum termasuk biaya-biaya kontrakan lah ya.
Yang masih ngontrak nih.
Terutama kan UMP itu buat yang 1 tahun ke bawah, Mbak.
Jutaan. Nah, kalau dihitung-hitung juga hampir 4 juta lebih.
Itu realita kami, realita yang di Cakung lah terutama ya.
Cakung Jakarta Timur ini memang kenyataannya kontrakan banyak. Kontrakan banyak.
Dan ini menjadi kenyataan bahwasanya angka 3.900.000 itu sebenarnya sangat minim, Mbak.
Senada dengan Sumali,
Dewan Pengupah DKI Jakarta Jayadi menegaskan UMP harus di atas PP nomor 78 tahun 2015.
Senilai Rp3.917.000.
Akar persoalannya adalah kontrak politik.
Bahwa UMP di Jakarta harus di atas PP 78.
Yang mereka tahu cuma itu dulu lah.
Soal itu nanti ada 9 poin lagi yang kontrak politik dengan Pak Anies Sandi yang harus kita kawal.
Di antaranya itu yang tadi, yang Transjakarta segala macam.
Sekarang itu nomor satu, pertama UMP dulu.
Karena apa? Kerawang itu tidak pernah berunding pun dia dapat 39.
Berdasarkan kesepakatan para gabungan buruh,
Pada 10 November mendatang, Serikat Buruh Jakarta akan datang ke Balai Kota.
Untuk meminta gubernur merevisi keputusan UMP 2018.